Setelah booster dijadikan syarat mudik, banyak warga yang berbondong-bondong mendatangi sentra vaksin dan salah satunya adalah di RSUD Mampang, Jakarta Selatan sejak Sabtu pagi terlihat ramai dipenuhi oleh warga.
Sehari jelang puasa, masyarakat ramai mengunjungi sentra vaksin untuk mendapatkan booster, salah satunya di RSUD Mampang.
Pasalnya, pemerintah telah melonggarkan aturan terkait mudik Lebaran 2022 dengan menghapuskan aturan antigen maupun PCR sebagai syarat, namun warga diminta untuk vaksin lengkap dan booster sebagai syarat utama.